Kita bahas lebih jauh tentang kemunculan teror ular kobra.
Yang kemudian tiba-tiba mendadak muncul di beberapa tempat di Indonesia.
Kita akan bahas langsung dengan Mas Amir Hamidi.
Selamat sore, Mas Amir.
Jadi ini karena kobra ini muncul apakah karena memang awal musim hujan saja?
Yang tadi Mas Amir katakan.
Atau sebetulnya ada faktor faktor yang lain?
Sehingga kemudian ini kok muncul di beberapa tempat hampir dalam waktu yang bersamaan, Mas Amir.
Jadi musim yang pertama.
Awal musim penghujan adalah awal di mana telur-telur kobra itu menetas.
Tahun lalu pun juga demikian.
Tapi memang tahun sekarang ini recordnya jauh lebih banyak daripada tahun yang lalu.
Kemudian yang kedua adalah jenis kobra ini memiliki kemampuan adaptasi yang cukup bagus.
Pada lokasi-lokasi human modified habitat.
Artinya di tempat-tempat.
Sekitar manusia, dia cukup bagus teradaptasi.
Seperti persawahan, ladang, pekarangan.
Sehingga kemudian banyak muncul di dekat dekat rumah warga.
Nah, kalau rumah kita menyediakan space space untuk shelter mereka.
Termasuk untuk bertelur.
Nah, ini dia yang.
Shelternya apa saja tuh? Mungkin supaya publik juga lebih bisa mengantisipasi.
Atau mungkin di rumah saya sendiri.
Kita nggak tahu. Shelternya apa aja, Mas?
Jadi tempat-tempat yang gelap, lembab.
Atau seperti lubang-lubang.
Itulah yang tempat-tempat yang mereka sukai untuk shelter dan meletakkan telur.
Nah, kita kadang-kadang sadar ataupun nggak sadar itu.
Meletakkan barang-barang yang tidak berguna di dalam rumah.
Maupun di luar rumah.
Tumpukan genteng, tumpukan material kayu, batu-batuan.
Nah, di situlah mereka itu senang sebetulnya di tempat-tempat seperti itu.
Oke, tapi memang tahun lalu juga dari informasi atau penelitian yang Anda lakukan.
Memang muncul juga ya di setiap awal musim hujan.
Kok rasa rasanya baru sekarang ini agak agak heboh, Mas Amir?
Betul, tahun lalu pun demikian ya.
Di awal-awal musim penghujan pun demikian.
Ada catatan ya, bahkan di kantor kami pun juga ada catatannya seperti itu.
Cuman memang sekarang ini catatan masyarakat sudah, awareness masyarakat untuk melaporkan.
Itu juga cukup meningkat sekali.
Begitu ada kejadian, kejadian yang lain pun dilaporkan.
Sehingga report ini sangat masif ya.
Termasuk di daerah sekitar Jabodetabek.
Sebenarnya catatan lain kayak misalnya di Jogja, di Klaten, bahkan di Jember pun ada gitu ya.
Di hampir seluruh Pulau Jawa.
Kalau saya tidak salah ini kan awalnya.
Mulai muncul ya temuan ular kobra, anak ular kobra sebetulnya.
Itu adalah di daerah-daerah Bogor begitu.
Nah, apakah itu memang ada spesifikasi tertentu, Mas Amir?
Kenapa kemudian di wilayah itu?
Dan ini artinya kan kalau yang muncul anak anak ular kobra artinya kan ada induknya.
Nah, ini publik atau warga harusnya kan tidak pernah melihat ada induk ular kobra begitu.
Lalu tiba-tiba bisa muncul, nah itu apa penjelasannya itu Mas Akhir?
Jadi induk ular kobra itu ya meletakkan telurnya kan selama tadi saya bilang masa inkubasi itu bisa sampai 3 bulanan ya.
Jadi induk itu meletakkan telur mungkin 3 bulan yang lalu di situ.
Kemudian induk meninggalkan sarangnya.
Nah, begitu anakan ini menetas, secara random dia akan ke mana-mana.
Sama kayak baby itu kan belum tahu.
Arah instingnya untuk menghindari manusia, instingnya menghindari predator.
Masih rendah dibanding yang sudah dewasa.
Nah, ini yang terjadi demikian.
Jadi anakan ini secara random, begitu sarang diletakkan di sekitar pemukiman.
Secara random anakan juga menyebar ke sana kemari gitu.
Nah, indukan sudah ke mana nggak tahu.
Karena dia punya insting juga untuk menghindari segala macam predator itu.
Jadi induknya sebenarnya sudah pergi di situ.
Jadi yang terjadi ledakan, bukan ledakan tapi record anakan ini jauh lebih banyak.
Oke, dari berita-berita yang berkembang di media.
Mas Amir, dari Anda lihat ya, mungkin sambil kita lihat juga beberapa jenis ular kobranya.
Apakah yang ditemukan di sejumlah titik dengan titik yang lainnya?
Dari jenis ular kobra yang sama atau ada yang berbeda?
Jenis yang sama. Jadi Indonesia itu punya dua jenis kobra ya.
Naja sumatrana dan Naja sputatrix.
Naja sumatrana itu ada di Sumatera dan Kalimantan.
Sedangkan Naja sputatrix yang recordnya selama ini ada itu hanya wilayah Jawa sampai ke Nusa Tenggara sana.
Memang ada beberapa variasi warna ya, hitam, perak sampai ke coklatan.
Tapi rata-rata wilayah Jawa itu adalah hitam.
Nah, ada perbedaan.
Apa namanya, cuaca sebetulnya di Indonesia sebelah, di Jawa bagian barat sampai Jawa bagian timur sana ya.
Nah, humidity atau kelembapan yang tinggi di wilayah Jawa Barat.
Kemudian suhu yang cukup hangat dan lembab.
Ini sangat menguntungkan sebetulnya untuk proses menetasnya telur ular tadi.
Jadi succession rate-nya juga kemungkinan lebih tinggi dari Jawa Barat dibanding wilayah-wilayah lain yang lebih kering.
Oke. Jadi kita ulangi lagi agar kemudian publik juga semakin meningkatkan awareness.
Kita, ini adalah tempat-tempat yang lembab ya.
Yang lembab, kemudian pekarangan.
Apalagi tadi Mas Amir?
Jadi usahakan rumah kita itu tidak menyediakan tempat-tempat seperti itu.
Jadi tempat yang lembab, gelap gitu, kemudian hangat. Nah, itu yang disukai.
Apalagi sekarang musim penghujan gitu ya.
Jadi kalau musim penghujan ada air, ya kobra juga menghindari air.
Kobra juga nggak mungkin tidak suka dengan air, dia juga menghindari tempat-tempat.
Jadi pasti akan mencari ke tempat-tempat seperti itu.
Jadi kalau di dalam rumah kita itu ada tumpukan barang-barang seperti itu.
Maupun di luar pun itu nanti akan menjadi potensi untuk tempat bersembunyinya kobra.
Atau bahkan meletakkan telurnya.
Terus yang kedua sebetulnya yang paling penting adalah jaga kebersihan.
Apalagi di awal musim penghujan di mana populasi anakan itu meningkat. Ya.
Lantai kita kalau bisa dibersihkan dengan bau bauan yang menyengat ya.
Pembersih lantai yang mau menyengat ini tidak disukai oleh ular.
Jadi bau-bauan yang menyengat itu tidak disukai oleh ular.
Kita tidak menyediakan bekas-bekas makanan seperti bekas makanan yang mengundang tikus.
Nah, tikus ini kan salah satu mangsanya dari si kobra itu.
Itu sehingga tadi juga ada warga yang mengatakan bahwa.
Ular ular atau pawang begitu ya, ular kobra ini datang karena mau mencari makan juga begitu. Betul.
Jadi secara insting memang itulah makhluk hidup ya.
Jadi dia bisa mencari tempat shelter, dia bisa mencari mangsa.
Bahkan dia mencari tempat untuk meletakkan telurnya yang paling safe menurut dia.
Nah, telur ular ini kan bukan kayak
Seperti telur ayam yang harus disarang kemudian kering gitu ya.
Enggak, telur ular itu di tempat yang tersembunyi, lembab, gelap, hangat.
Di situlah dia bisa menetas.
Oke, ada daerah daerah tertentu mungkin yang Anda pelajari, Mas Amir?
Apa ya, yang potensi begitu? Ya.
Biasanya itu lubang di tanah-tanah itu. Ya.
Yang kedua, biasanya antara pondasi itu kan ada batas antara semen dan tanah tuh.
Nah, itu kan ada kadang-kadang lubang-lubang di seperti.

Ini pengalaman saya di beberapa kasus ya.
Seperti itu ini dijadikan tempat.
Jadi ya mohon kita waspada ya, apalagi di musim-musim seperti ini.
Nah, bicara soal kasus, ada kasus tadi ada anak yang kemudian digigit ular kobra juga.
Nah, kita pengen tahu juga nih, Mas Amir.
Seberapa bahaya sebetulnya dari jenis-jenis ular kobra yang ditemukan oleh warga?
Baik itu yang masih anak anakan begitu, masih baby begitu, baby cobra.
Dengan yang indukannya ini seberapa berbahaya dan agar kemudian juga publik bisa lebih tahu lagi.
Dan kalau kemudian ada.
Serangan seperti ini apa yang harus dilakukan oleh warga sebetulnya?
Kita bahas nanti ya, Mas Amir. Kita break terlebih dulu.
kami akan segera kembali sesaat lagi
Sebulan terakhir sering ditemukan anak ular kobra di sekitar permukiman. Masyarakat patut waspada.
Dan mengerti cara menangani jika terkena gigitan ular.
Berikut apa yang harus dilakukan.
Jika terkena gigitan ular.
Maraknya ular kobra yang muncul ke permukiman warga membuat masyarakat lebih waspada dan berhati-hati.
Masyarakat juga harus mengetahui cara-cara yang bisa dilakukan jika terkena gigitan ular.
Menurut Biro dan Kerjasama Hukum dan Humas LIPI,
Langkah pertama yang harus dilakukan adalah menghubungi rumah sakit terdekat.
masyarakat bisa menghubungi ambulan di nomor satu ratus sembilan belas atau satu ratus sembilan belas

Kemudian bersihkan dan perban bagian yang terkena gigitan ular.
Bagian yang terkena gigitan ular juga harus segera diimobilisasi atau dibuat tidak bergerak.
Tujuannya adalah untuk menunda racun ular menjalar ke seluruh tubuh.
Korban harus diberikan obat anti tetanus, antivenom, dan perawatan darurat di rumah sakit.
Sementara, hal-hal yang tidak boleh dilakukan adalah.
Jangan membawa korban gigitan ular ke tempat klenik.
Seperti dukun atau.
Pawang ular untuk pengobatan. Yang terpenting, jangan mengikat bagian sekitar luka karena justru
Akan menghambat sirkulasi darah. Selain tidak boleh mengikat bagian sekitar luka, juga jangan menghisap.
Menyayat atau membakar luka gigitan ular. Terakhir, jangan memberikan obat aspirin, obat nyeri, atau obat.
Tradisional kepada korban. Ya, saya masih bersama dengan Mas Amir Hamidi, peneliti reptil dari Pusat
Penelitian Biologi LIPI. Tadi sudah ada ya, Mas Amir, informasinya penanganan jika terkena gigitan.
Ular. Nah, kita ingin tahu kemudian kalau kemudian yang ditemukan oleh banyak warga ini seberapa
Bahaya sebetulnya gigitannya atau jenis ularnya, baik itu yang masih baby atau masih anakan atau
Yang sudah menjadi atau yang sudah besar tentunya, bagaimana? Jadi anakan pun ya, baby itu begitu.
Hatchling itu sudah begitu menetas itu sudah memiliki kemampuan untuk memproduksi bisa. Jadi.
Sudah ada, sehingga baby pun itu juga sudah bisa venomnya itu sudah bisa letal terhadap manusia.
Atau bahaya terhadap manusia, apalagi yang dewasa. Tapi memang dalam konteks kuantitas atau jumlah.
Itu individu dewasa itu lebih banyak lipat-lipat dibanding babynya seperti itu. Tapi dalam konteks
Kualitas beberapa penelitian memang menyebutkan fenomnya itu jauh lebih kompleks di baby. Lebih.
Racunnya lebih kompleks di baby, justru lebih kompleks di baby ya. Tapi dengan jumlahnya.
Yang sangat kecil gitu ya dari konteks kuantitas seperti itu. Oke, artinya sekalipun.
Kemudian anakan kobra pun meskipun kecil itu juga warga harus betul-betul Waspada. Harus waspada.
Jadi harus diperlakukan sebenarnya setiap ular itu harus kita perlakukan sebagai berbisa ya.
Jadi ini kan hewan untuk membedakan yang berbisa ataupun nggak berbisa, masyarakat umum kan juga.
Masih sangat susah untuk membedakan itu. Sehingga sesafety mungkin perlakukan mereka sebagai hewan berbisa.
Jangan sampai kita free handling atau langsung memegang dengan tangan, itu jangan sampai seperti itu.
Harus ada dengan tongkat sesafety mungkin.
Itu yang harus kita.
Oke, oke. Kita lihat di layar di belakang ini Mas Amir ada beberapa gambar ya yang ingin kita tunjukkan.
Ini adalah sebetulnya para predator kobra ya.
Nah, ini apa yang bisa Anda jelaskan ini kalau terkait dengan para predator kobra seperti ini?
Nah, jadi populasi anakan kobra yang meningkat itu bisa jadi kita melihatnya ini kemungkinan memang ada ketidakseimbangan ekosistem misalnya.
Hilangnya predator alami yang mengendalikan populasi anakan kobra.
Ini bisa jadi kita melihat ke sana gitu ya.
Walaupun ini butuh pembuktian lebih jauh ya.
Nah, siapa predator alami anakan kobra ini?
Ini misalnya garangan tadi yang saya sebutkan di sini.
Kemudian atau Javan mangoes yang kita sebut.
Kemudian juga biawak.
Biawak itu juga memakan anakan kobra.
Bahkan elang pun juga demikian.
Nah, predator-predator alami itu ada nggak di sekitar kita?
Padahal kobra itu adalah jenis yang mampu beradaptasi di lingkungan sekitar kita.
Nah, predator-predatornya juga sudah tidak ada di sekitar kita.
Makanya ini juga populasi anakan itu bisa jadi karena hilangnya meningkat karena hilangnya para predator Tadi. Para predator kobra ini.
Nah, kalau kemudian kita bahas lagi.
Soal seberapa bahaya tadi Mas Amir sudah katakan ini sangat bahaya sekali.
Bahkan yang babynya juga bisa ada racunnya begitu yang lebih kompleks meskipun jumlahnya tidak begitu banyak secara kuantitas dengan yang indukannya.
Tadi juga Mas Amir katakan sebisa mungkin kita safety dulu ya.
Kalaupun ada itu ditemukan di rumah warga.
Nah, ketika mengalami serangan atau ada warga atau apa?
Ada ditemukan begitu.
Ular kobra ataupun.
Anakan ular kobra.
Selain safety, ini sebaiknya masyarakat atau warga itu harus ngapain?
Karena apakah memang ciri-ciri apa ya?
Ciri khas dari ular itu seperti apa sih ketika berhadapan dengan manusia, Mas Amir?
Ular itu prinsipnya berhadapan dengan manusia dia menghindar.
Jadi secara naruli dia, secara insting dia itu sebenarnya dia menghindar ke manusia. Dia tidak.
Dia menganggap manusia itu sebagai musuh dia sebetulnya.
Jadi dia menghindar ke sana.
Nah, begitu dia terjepit atau
Merasa terancam, baru dia menunjukkan defensive behaviornya.
Untuk kobra sangat distinct defensive behaviornya.
Tudungnya dimekarkan, kemudian dia menyemprotkan bisanya.
Nah, apa yang harus kita lawan ketika ada hewan-hewan seperti itu di dalam rumah kita?
Sebenarnya kita sudah ada mekanisme seperti bisa calling teman-teman damkar.
Kemudian juga beberapa komunitas yang memiliki kapasitas untuk handling venomous snake ya.
Itu juga bisa dimintai keterangan untuk relokasi.
Jadi memang harus relokasi memang kalau itu sudah masuk ke tempat kita.
Menjadikan potensi bahaya.
Jadi kalau semakin kita agresif apa ya?
Dianggap quote unquote mungkin mengganggu, dia akan semakin.
Semakin agresif, itu udah insting dari semua satwa seperti itu.
Ketika dia merasa terjepit dan harus defense seperti itu.
Nah, kita tuh tidak.
Jadi si kobra ini kan sebenarnya sudah ada anti bisanya.
Sudah ada anti bisanya.
Jadi kekhawatiran itu harusnya tidak perlu kita terus-terusan.
Karena memang sudah ada anti bisanya.
Serum anti bisa ular pertama.
Anti kobra, anti ular welang, dan ular tanah.
Ini bisa mengcover tentang kasus gigitan ular tersebut.
Tapi memang yang harus kita tahu adalah penanganan pertama dan penanganan medisnya.
Dan di mana rumah sakit terdekat yang mempunyai stok anti bisa ular tersebut.
Oke, oke. Dari ilmu yang Anda pelajari itu berapa lama Mas bisa itu kemudian masuk ke tubuh tuh dampaknya berapa lama ke masyarakat?
Jadi critical point itu sebenarnya kan 30 menitan ya.
Ini dari informasi WHO pun juga disebutkan demikian.
Reaksi itu pasti ada.
Kalau kobra yang besar itu 5 menit, 10 menit sudah ada reaksi terhadap tubuh ya. Nah, maka
Saya bilang critical point ini 30 menit penanganan pertama ini.
Sebelum masuk ke penanganan medis.
Jadi penanganan pertama seperti apa?
Ya sesuai yang sudah direkomendasikan oleh WHO.
WHO sudah mengeluarkan rekomendasi bagaimana cara penanganan pertama dan penanganan medisnya.
Nah, kalau bicara soal bisa, tadi juga Mas Amir sempat katakan.
Masyarakat kan suka agak sulit membedakan mana yang berbisa, mana yang tidak.
Caranya bagaimana itu, Mas Amir?
Kita bisa tahu bahwa ular ini berbisa, ini tidak begitu.
kalau kobra kan pasti berbisa dong
Ya. Jadi di Jawa ini kan ada sekitar sebelasan jenis ular berbisa yang terestrial ya.
Yang maksudnya di darat ya.
Di Pulau Jawa.
Di Pulau Jawa. Kemudian Pulau Jawa ini adalah pulau yang paling padat penduduknya.
Jadi kontak itu semakin sebenarnya besar.
Untuk menghafal 11 jenis ini sebenarnya bisa.
Kita kenali ya, mereka grup Cobra dan King Cobra yang sama-sama yang juga sangat berbisa itu mengembangkan tudungnya.
Kemudian grup viper atau ular-ular apa namanya beludak ya, atau viper lah kita gunakan istilahnya, itu rata-rata kepalanya segitiga.
Ada yang coklat, ada yang hijau ekornya merah.
Nah, ini kemudian grup lain yang sangat neurotoksin kuat itu adalah weling dan welang.
Hitam putih atau.
Ini karakter distinct yang bisa kita pakai secara awam ya.
Tapi pada prinsipnya secara biologi semua ular berbisa itu memiliki gigi taring.
Gigi taring ini fungsinya kayak needle, memang yang menghantarkan bisa itu gitu.
Nah, kalau, nah inilah, tapi kita nggak mungkin kan masyarakat harus melihat gitu.
Banyak kita bisa mengenali dari pola warna.
Pola warna dan fisik ya, fisik di luarnya ya.
Selain ular kobra, artinya ular-ular jenis yang lain pun yang tadi Anda katakan ada 11 jenis di Pulau Jawa saja misalnya.
Itu mungkin juga berkembang biak di tengah-tengah menuju ke musim hujan seperti ini.
Kalau berkembang biak iya musimnya.
Tapi yang bisa bertahan pada habitat seperti habitat human modified habitat itu paling tidak kobra.
Yang lain nggak terlalu.
Weling itu juga mungkin sekitar pekarangan, tapi agak pinggiran ya, nggak seperti kobra.
Kalau Kobra ini benar-benar bisa daerah yang sangat terbuka ya.
Dan kalau tadi kita bahas lagi, Mas Amir, jenis ular kobra itu di Indonesia ada dua.

Naja sumatrana yang ada di Sumatera dan Kalimantan.
Kemudian ada Seputatre ada di Jawa dan sampai ke Nusa Tenggara.
Memang tampaknya agak menyeramkan juga bagi masyarakat karena ini adalah awal-awal musim menghujan.
Dan ternyata justru di waktu waktu seperti inilah ular kobra banyak berkembang biak.
Nah, kembali lagi nih Mas Amir.
Sebagai pakar reptil, diingatkan mungkin untuk masyarakat, untuk warga.
Di tengah-tengah informasi.
Banyak soal penemuan ular kobra ini.
Apa-apa yang harus warga atau masyarakat lakukan agar bisa mengantisipasi mana tahu tiba-tiba di pekarangan rumah.
Di dekat rumah kita justru ada ular kobra begitu ya, ataupun yang sedang berkembang biak.
Pencegahan yang pertama ya.
Jadi kita aware ketika di awal musim penghujan di mana anakan kobra itu menetas.
Populasi anakan juga semakin tinggi.
Tingkatkan kebersihan rumah.
Jadi bersihkan rumah tadi setiap hari dengan wangi-wangian yang menyengat.
Kemudian tidak ada tumpukan barang-barang yang menyediakan shelter tadi untuk kemungkinan ular bisa masuk.
Lubang-lubang dan lain sebagainya juga kalau bisa aware sekali ya.
Kemudian tumpukan tumpukan barang di luar.
Terus yang ketiga tidak meninggalkan makanan.
Ini pencegahan ya.
Untuk agar tikus nggak masuk ke rumah kita.
Kemudian ketika sudah apa yang terjadi?
Ketika sudah ada ular masuk.
Tinggal kontak teman-teman damkar yang benar-benar punya profesi untuk handling ular-ular berbisa.
Jangan handling sendiri.
Karena akan berbahaya.
Ini tergantung apa, termasuk di dalam hewan yang berbisa.
Nah, yang ketiga, ketika terjadi kasus gigitan, apa yang harus dilakukan?
Yaitu kita tahu ada penanganan pertama, ada penanganan medis.
Penanganan pertama adalah imobilisasi sesuai dengan yang direkomendasikan oleh WHO.
Imobilisasi itu tidak membuat organ yang tergigit itu bergerak.
Jadi dibikin bidai agar tidak bergerak.
Kemudian segera dibawa ke tempat medis.
Secara umum seperti itu.
Detailnya ada di guideline WHO itu.
Nah, setelah kita tahu penanganan pertama.
Kemudian kita tahu mana rumah sakit terdekat yang mempunyai stok anti bisa ular ini.
Sehingga penanganannya bisa cepat dan tepat.
karena kritikal punya
Nanti bisa itu sudah ada ya?
Anti bisa itu sudah ada, sudah.
Indonesia sudah bisa memproduksi anti bisa ular ini.
Tinggal mana rumah sakit yang punya stoknya ini yang harus kita ketahui.
Oke, artinya tahun-tahun berikutnya ke depan.
Karena tadi Anda katakan ini sebetulnya fenomena setiap tahun sih sebetulnya.
Artinya ini bisa terjadi.
Penemuan ular kobra.
Ataupun perkembang biakan.
Ini bisa terjadi tahun-tahun ke depan juga begitu, Mas Amir?
Karena ini kan fluktuasi populasi sebetulnya ya.
Dan populasi yang ada yang banyak sekarang ini kan anakan.
Belum tentu nanti yang survive jadi individu yang besar sampai segitu juga belum tentu.
Jadi secara alami juga pasti nanti akan terseleksi sendiri gitu.
Jadi fenomena ini memang fenomena dinamika populasi saja. Ya.
Jadi yang Anda lihat ketika kemudian banyak ular kobra yang ditemukan.
Sebetulnya kan awalnya mungkin dari satu titik ya.
Ada lagi, ada lagi, ada lagi, ada lagi.
Itu gimana itu, Mas?
Sebetulnya dari sudut pandang keilmuan Anda memang ya ini adalah bagian dari apa ya, siklusnya atau gimana?
Pertama memang bagian dari siklusnya.
Yang kedua, catatan memang semakin lengkap nih.
Jadi ketika orang awareness ya.
Awareness semakin meningkat.
Dulu mungkin 2016, 2017 ada seperti itu.
Tapi orang mereportkan itu nggak seintens sekarang.
Nah, sekarang ini orang begitu per jam orang ada.
Informasi langsung bisa diinformasikan.
Nah, ini kemungkinan dengan intensitas report yang kuat ini.
Semakin terungkap data.
Sebenarnya banyak ini report seperti ini gitu.
Atau memang bisa jadi memang populasi anakan ini tahun ini lebih banyak dari tahun-tahun yang lalu.
Nah, kalau lebih banyak itu selain kemudian karena tadi Anda katakan predatornya yang mungkin saja berkurang.
Apalagi faktor yang lain bisa membuat populasinya anak anak lebih banyak begitu?
Kenaikan suhu, kemudian kelembapan yang tinggi itu adalah sangat menguntungkan sekali untuk penetasan si telur ini.
Karena telur ini sangat tergantung pada suhu ya.
Nah, ini kalau kelembapan semakin tinggi, kemudian suhunya juga hangat ya pada level tertentu, ini sangat perfect untuk penetasan telur si ular ini termasuk si kobra.
Jadi memang kalau yang Anda lihat ini adalah.
Karena memasuki musim penghujan dan ada beberapa tempat-tempat shelter-shelter yang possibility-nya sangat besar untuk ular kobra itu bisa berkembang biak.
Dan catatan Anda tadi adalah bahkan yang anak kobranya pun sudah berbahaya ya.
Betul, sudah berbisa ya.
Sudah berbisa. Jadi itu yang perlu disampaikan kepada masyarakat.
Oke, terima kasih banyak Mas Amir Hamidi sudah berbagi informasi kepada kami soal penemuan ular kobra ini, sangat bermanfaat.
Karena ini tengah meneror warga begitu di sejumlah titik.
Mudah-mudahan ini bisa diantisipasi dan warga juga semakin teredukasi soal keberadaan ular kobra ini.
Terima kasih banyak Mas Amir sudah hadir di Newsroom sore hari ini.